Kepadatan arus balik Lebaran dari arah Cianjur menuju Jakarta membuat petugas kepolisian menutup arus kendaraan ke arah Puncak Bogor, Jawa Barat selama 1 jam pada Sabtu pagi di Simpang Gadog.
Akibatnya tidak hanya di pintu tol Jagorawi, antrian panjang kendaraan menuju kawasan Puncak juga terjadi di ruas tol atau ruas jalan non-tol.
Pukul 7.30 hingga 8.30 pagi pada hari keempat setelah Lebaran, antrean panjang kendaraan terjadi di ruas Jalan Raya Sukaraja Sukabumi menjelang Simpang Gadog, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Kemacetan sepanjang 2 km di ruas jalan ini adalah dampak dari penutupan arus kendaraan menuju puncak.
Petugas kepolisian membuka satu arah arus kendaraan dari arah Puncak menuju Jakarta.
Guna memperlancar arus balik Lebaran dari arah Cianjur dan sekitarnya.
Karena kami memprediksi nanti ada peningkatan arus yang menuju ke Jakarta.
Baik itu yang ikut arus balik, kemudian warga masyarakat yang menginap di sepanjang jalur puncak yang akan menghindari kemacetan besok dan lusa, tentunya kemungkinannya akan pulang hari ini, kembali hari ini.
Sehingga potensi peningkatan arus yang
Cukup signifikan ini, kami akan menyesuaikan dengan situasi beban yang ada di sepanjang jalur.
Kalau bebannya meningkat begitu cepat, maka kami akan mempercepat proses one way yang ke arah Jakarta.
Sejumlah pengendara yang hendak berlibur ke puncak pun kesal.
Ya kita mungkin kita putar balik ke arah Sukabumi, ke Taman Angsa kita mainnya di situ sama keluarga.
Jadi nggak usah ke puncak?
Kita jangan.
Nunggu-nunggu sampai kelamaan lah kita.
Bete juga kita waktu.
Namun ada pula wisatawan yang rela menunggu arus kendaraan menuju puncak kembali dibuka.
Tetap menunggu saja di situ, Mas.
Tapi setuju nggak sih kalau ada penutupan ke arah puncak?
Soalnya kalau nggak kayak gitu bakal overload juga, Mas.
Buat di Bogornya itu ya kan.
Sementara itu, kemacetan menuju kawasan puncak menjadi berkah tersendiri bagi pedagang kaki lima.
Ika Sukaisih misalnya.
Kupat tahu, kupat sayur, dan seblak yang dijual laris manis diserbu pengendara yang beristirahat di tengah kemacetan.
Selama masa libur Lebaran, pendapatan warga Gadog ini meningkat 3 kali lipat.
Dari biasanya Rp200.000 menjadi Rp700.000 per hari.
Penutupan menuju arah puncak.
Alhamdulillah bagi saya berkah banget.
Ini dari tahun kemarin makan nggak gini.
Berkah lah semuanya.
Biasanya berapa porsi nih kejual nih?
Biasanya cuma 10 porsi.
Sekarang mah alhamdulillah sampai 40 sampai 50.
50 porsi gitu. Per hari.
Sebelumnya, guna mengurai kepadatan pada masa libur Lebaran,
Polres Bogor melakukan rekayasa lalu lintas dengan menerapkan sistem arus kendaraan satu arah atau one way.
Pada 5 hingga 8 Mei.
Yakni pukul 7 pagi hingga 12 siang.
Untuk kendaraan menuju arah puncak.
Untuk kendaraan yang mengarah ke Jakarta.
Namun agar arus balik dari arah Cianjur yang melintasi kawasan Puncak tetap lancar,
Arus kendaraan menuju puncak ditutup secara bergantian.
Victor Pangaribuan, Aryo Asmoro, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.